Membiasakan yang benar, saya setuju sekali.
Kita selanjutnya ke Bali.
Di Bali terdapat pusat pelatihan bela diri yang namanya sudah mendunia.
Tempat ini pun menjelma menjadi arena olahraga besar yang banyak dicari oleh petarung dari dalam maupun luar negeri.
Informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama redaksi dan kru yang bertugas, saya mengucapkan terima kasih.
Prasidya Puspa pamit, tetap sportif.
Olahraga bela diri di Indonesia berkembang sangat pesat.
Saat ini bela diri menjelma menjadi salah satu gaya hidup yang tidak bisa dilepaskan.
Bali MMA Training Camp, salah satu pusat latihan bela diri dengan fasilitas internasional ini sudah berdiri sejak 2000.
Dengan staf kepelatihan yang berasal dari berbagai negara di dunia.
Bali MMA Training Camp sudah memiliki nama di kancah bela diri internasional.
Hal ini membuat Bali MMA berkembang.
Pesat sejak didirikan 2 tahun lalu.
Banyak petarung dari dalam maupun luar negeri yang berlatih di sini.
Dengan mengusung moto Bali Family.
Arena di daerah Canggu ini menjadi tempat berkumpulnya para petarung dari berbagai disiplin ilmu bela diri.
Seperti Muay Thai, Brazilian Jiu-Jitsu, dan wrestling.
Selain para petarung profesional, para pemula banyak yang sengaja datang untuk berlatih di sini.
Dari membernya profesional, dari kita tim-timnya juga standar-standar internasional.
dan juga dari teman teman yang berkumpul di sini
UFC, fighter dari UFC, terus banyak juga One Championship.
Makanya saya buat improve striking saya sama ground saya milih Bali Muay Thai Gym ini di Bali.
I choose here because like it's the best place to train in Southeast Asia, and it's
The most comfortable place that I can be right now because it's the island.
Life and I love to train and just like just chill.
And surf, it's easier than the city.
Life. So I like here.
Bali MMA telah menghasilkan banyak petarung dari dalam maupun luar negeri.
Salah satu petarung juara dunia yang berlatih di sini adalah Tiffany Van Soest.
Tiffany merupakan juara dunia 4 kali Muay Thai dan juara dunia Glory kelas Super Bantam.
Di organisasi Glory Kickboxing, organisasi kickboxing terbesar di dunia.
Bali is an absolutely amazing
Place. The island is a
Amazing. I love.
To surf. I love the tropical.
Island, but most
keluarga yang ada di sini
With, that I live with, that I work with.
I interact with every day.
Feel like they make me a better person.
They're my family.
Menurut pendirinya, Bali MMA Training Camp sengaja didirikan di Bali.
Karena Bali merupakan tujuan wisata dunia.
Adalah Anthony Leon dan dua rekannya yang mendirikan pusat latihan bela diri ini.
Selain fasilitas untuk berlatih,
Juga tersedia ahli nutrisi untuk mengembangkan fisik dan kesehatan para petarung.
And we saw that an opportunity to grow mixed martial arts here in Indonesia.
And we didn't see many gyms here.

We just start running.
Right for it, and soon after that we got to open our gym up here in Bali.
Di samping untuk para atlet profesional.
Bali MMA juga memiliki program untuk anak-anak hingga remaja untuk berlatih bela diri.
dengan adanya arena untuk berlatih bela diri seperti ini
Untuk berlatih bela diri seperti ini.
Diharapkan Indonesia akan diakui di kancah olahraga bela diri dunia.